Santang ke mana? Iya. Paman teh jauh-jauh dari istana mau ke sini pengen ketemu sama Raden.
Santang. Kangen paman teh sono. Paman, kami berdua ingin berencana mencari ibunda dan kakek.
Yang keduanya sekarang sedang mencari Rai Kian Santang. Dan kemungkinan.
Aku adalah Prabu Surawisesa. Berlututlah di hadapan. Ayo kita serang dia.
Kemarilah kalian semua.
Gusti Prabu Surawisesa.
Gusti Prabu Surawisesa.
Ampuni hamba, Gusti.
Yang berani menentangku atau melawanku.
Akan kupenggal kepalanya tanpa terkecuali.
Kondisi badan kita jauh lebih membaik.
Kondisi badan kita.
Akan seperti sedia kala.
Keadaanku saat ini juga.
Sudah lebih segar.
Ramuan obat kakek.
Sangat manjur, Raka.
Itu juga yang menjadi pemikiranku.
Sekarang kita tidak tahu.
Bagaimana kondisi kakek dan ibunda?
Dan juga Rai Kian Santang.
Apakah tidak sebaiknya?
Kita mencari mereka.
Kita harus mencari ke mana?
paman tidak apa apa
Paman Amin kenapa?
Kita bisa ketemu di sini akhirnya.
Kaki saya diinjak kamu.
Maaf, nggak sengaja, Ki Amin.
Udah sakit.
Pendekar hitam dan putih.
Aku mengundang kalian kemari.
Untuk memberikan penawaran.
Kalian bisa menyempurnakan ilmu kanuragan kalian.
Lebih dari apa yang kalian miliki sekarang.
Kalian harus mendapatkan darah suci.
Dari seorang kesatria yang tidak pernah berdusta.
Aku.
Mana ada manusia yang tidak pernah berdusta.
Ada satu pendekar yang tidak pernah berdusta dalam hidupnya.
Yaitu Raden Kian Santang.
Dari Prabu Siliwangi.
Apakah darah suci itu?
Bisa untuk menyempurnakan ilmu kanuragan.
Hanya satu tetes darah pertama yang bisa digunakan.
Selebihnya tidak bisa digunakan.
Maka dari itu kalian harus bergegas.
Karena waktu kalian terbatas. Ayo.
Mencari Kian Santang akan.
Tidak sadar kalau aku sedang memanfaatkan mereka. Aku akan
Aku akan memanfaatkan situasi itu. Kalau Raden Kian Santang ke mana? Iya. Paman teh jauh-jauh dari istana mau ke sini pengen ketemu.
Sama Raden Kian Santang. Kangen paman teh sono. Paman, kami berdua ingin berencana mencari.
Bunda dan kakek yang keduanya sekarang sedang mencari Rai Kian Santang dan kemungkinan Rai.
Kian Santang sekarang dalam kondisi yang sangat bahaya. Aduh, Raden Kian Santang dalam bahaya. Tuh nya.
Ki Amin, matak saya inget agenda gue. Kumaha tuh jadi was-was. Aduh, Nyimas, Raden. Punten paman teh jadi.
Rada telat ke sini, maklum dikejar-kejar. Siapa yang mengejar kalian? Eta tah Nyimas Raden. Paman.
Dikejar-kejar sama Marompang. Raden Senopati Mahesa terus sama Raka Raka.
Mereka teh mau mencuri pusaka di istana.
Raka, sebaiknya kita mencari Rai Kian Santang. Tapi kita ke arah istana juga. Benar, Rai.
Aku punya firasat bahwa kondisi istana dalam keadaan kondisi yang sangat.
Iya, Raka. Kita harus segera bertemu dengan Ayahanda Prabu. Aku yakin Ayahanda pasti saat ini masih
Berada di istana Pajajaran. Paman, kami akan berangkat sekarang. Apakah Paman Aman dan Paman
Ingin ikut dengan kami. Atuh nih Mas, paman teh karek oge dari istana datang ke sini teh. Iya, Raden.
Harus pergi lagi ke istana. Baiklah kalau begitu. Iya, lebih baik paman beristirahat saja. Nanti kami
Akan kembali. Ayo, Raka. Assalamualaikum.
Akhirnya, aku kembali ke tahtaku.
Hidup Prabu Surawisesa! Hidup Prabu Surawisesa! Hidup Prabu Surawisesa!
Tidak ada satu orang pun yang bisa menurunkanku dari tahta ini.
Bahkan Dewa Teng Agung tidak bisa mencegahku.
Aku akan memerintah di Pajajaran sesuka hati.
Aku tidak peduli lagi dengan janji-janji Dewata yang Agung.
Dan akulah penguasa Pajajaran dan penguasa seluruh tanah Pasundan.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.

Aku